Tega sih nipu saya?
Saya udah kasih kamu kesempatan.
Saya kasih kamu kerja.
Dan kamu tahu apa akibat dari semua ini?
Semua orang memarahi kebodohan aku karena aku terlalu percaya sama kamu.
Saya ingin kamu tuh pergi dari kehidupan keluarga saya.
Jangan pernah muncul lagi.
Apalagi yang harus aku lakukan?
Semua udah aku jalani agar Vino bisa bersatu dengan keluarganya.
Tapi malah membuat aku terperosok.
Saya cuma ingin Vino bisa tinggal bersama Om dan Tante.
Karena kamu tahu bayi itu akan menerima warisan dari suami saya.
Hebat sekali otak materialistis kamu.
Bukan begitu, Tante.
Saya tambah yakin.
Bayi itu bukan anak Arvino.
Bener-bener keterlaluan, gak punya harga diri.
Dan tidak punya perasaan kamu ini ya.
Tega berpisah dari anak hanya demi
Saya nggak butuh apa pun.
Satu jam Mama tungguin kamu.
Iya, Ma, aku tahu, sorry.
Tadi aku tuh sempat nyasar.
Mama pamit dulu ke dalam ya.
Kamu kok tega sih nipu saya?
Saya udah kasih kamu kesempatan.
Saya kasih kamu kerja.
Dan kamu tahu apa akibat dari semua ini?
Semua orang memarahi.
ketika aku dikejar kamu
Karena aku terlalu percaya sama kamu.
Sebenarnya bukan begitu, Pak.
Saya sebenarnya udah punya anak.
Dan kemarin anak saya sakit.
Udahlah Juli, percuma kamu nangis kayak gini.
Saya udah nggak bisa percaya sama kamu lagi.

Kenapa gue jadi kepikiran Juli terus?

Tante mau ke mana?
Kok pagi-pagi gini udah rapih? Ya.
Terima kasih ya.
Tante udah bisa nginep di sini.
Kalau gitu aku panggil Kak Alia dulu, Tante, ya.
Nggak usah, nggak usah.
Tadi malam tuh Alia tidurnya udah larut.
Mending juga salam aja dari tante, ya.
Kalau gitu nanti aku sampaikan salam Tante ya.
Yaudah, aku antar ke depan nanti ya.

Terima kasih dan salam buat Alia.
Capek ya jagain papa semalaman.
Kondisi papa parah.
Enggak, bukan itu kok, Ma.
Milo lagi banyak pikiran aja.
Masalah kerjaan di kantor.
Kondisi papa tuh nggak kenapa-kenapa.
Mama hanya dibuat senewan.
Ma, Papa itu sakitnya serius ya.
Untuk Mama jangan mengulangi kejadian ini lagi.
Pergi dari kehidupan keluarga saya.
Jangan pernah muncul lagi.
Kemarin tuh mama.
Karena Mita udah diberesin.
Aku nggak perlu lagi marah-marah sama papa.
Urusan merubah warisan jadi lebih gampang.
Kalau Vino dan Mita gak diketemukan.
Saya udah kasih kamu kesempatan.
Saya kasih kamu kerja.
Dan kamu tahu apa akibat dari semua ini?
Semua orang memarahi kebodohan aku.
Karena aku terlalu percaya sama kamu.
Saya ingin kamu tuh pergi dari kehidupan keluarga saya.
jangan pernah muncul lagi

jangan sampai aku kembali
sampai aku kembali
Tuhan.
jangan sampai aku kembali
jangan sampai aku kembali
Bukan.
Semua udah aku jalani.
Agar Vino bisa bersatu dengan keluarganya.
Tapi malah membuat aku terperosok.
Ke dalam masalah yang lebih rumit.
Ya, itu sih terserah lo ya.
Kalau emang lu nggak keberatan.
Gue bilang sama tuh cowok.
Dan orang sebaik Wisnu pun.
Bisa jadi keseret ke dalam masalah aku.
Aku harus menemukan Pak Prayoga.
Dan menyerahkan Vino langsung kepadanya.
Cuman Pak Prayoga yang kayaknya masih mau terima Vino.
Setelah masalah Vino beres.
Aku akan balik ke kampung.
Mengurus Uwa yang juga ikut menderita gara-gara aku.
Hari ini Mita udah masuk kerja.
Pasti dia lupa sarapan deh.
Moga-moga dia suka sama sarapan ini.

Sepertinya kita harus cari tempat tinggal baru, sayang.
Supaya kita bisa cepat bertemu kakek kamu.
aku udah selesa box
apakah mau ke artificial tonic ken zie
yang ada namanya
aku
Kok nggak dibuka-bukain ya?
Sebelumnya aku minta maaf.
Karena harus pamitan dengan cara ini.
Tapi aku harus segera pergi.
Yang sangat mendesak.
Terima kasih banyak.
Atas semua kebaikan.
Pertolongan kamu ke aku.
Semoga suatu saat.
Kita bisa ketemu lagi.
Bibi tahu nggak Mita pergi ke mana?
Bibi nggak tahu.